Paling abah lupa. Masa ada jurig jam segini.
Udah, Neng mandi dulu ah.
Waalaikumsalam. Kenapa kamu ambil minuman saya?
Gak sopan kamu teh.
Ini yang sudah dia siapkan sama si Neng.
Lah ini saya aja baru datang, kenapa lihat?
Sok, pura-pura lupa apa pura-pura bodoh? Hah?
Tiba ada di sini aja.
Eh, begini, Bah. Tadi teh ya saya datang ke sini.
Kosong euy, tidak ada siapa-siapa.
Perkenalkan, nama saya Rama, abahnya Raya. Oh, abahnya Raya. Oh, sempit.
Tapi saya salut banget sama berondong tua.
Wih, masih hebat melawan anak muda.
Gila, tepar semua anak muda.
Biasa ramuannya cikur saja yang banyak.
Oh gitu ya?
Lucu juga ya.
Senang berkenalan dengan Anda, Pak.
Anda sangat beruntung.
Punya anak seperti Boy.
Siapa dulu dong mamanya.
Mamanya juga hebat tahu.
Oh gitu ya. Iya kan, Pak? Iya.
Memang begitulah.
Buah cikur jatuh tidak jauh dari pohon cikur.
Kalau begitu saya pamit.
Mau bicara dengan anak saya yang tidak kalah membanggakan.
Papa marah, mama malah ketawa.
Mama marah, ya papa ketawa.
Oh, Mama udah tahu sekarang.
Oh, Papa mau balas dendam sama mama ya?
Papa sayang cemburu ya sama mama ya.
Ayo, kalau papa mau balas dendam itu artinya papa cemburu sama mama.
Siapa yang cemburu?
Papa tuh cuma mau kasih tahu sama mama.
Bagaimana rasanya tuh dituduh.
Gak enak kan?
Kamu tuh yang kegenitan, ketahuan naksir banget sama abahnya Raya.
Aduh, kok mama seneng ya dicemburuin sama papa.
Aduh papa, itu mah namanya cemburu pa, ngaku, ngaku.
Oh, papa gak pede ya?
Papa berasa kalah keren ya sama si berondong tua itu.
Iya. What? What? Ngaku yes.
Udah, gini aja, Pak. Supaya papa pede lagi.
Gimana kalau papa beli motor gede?
Terus kalau malam Minggu, papa tuh boncengin mama.
Kita pacaran lagi kayak dulu berduaan.
Terus papa kan bakal seneng deh bangga punya istri kayak mama. Cantik tau.
Papa tuh bukan cowok sembarangan tahu.
Pa, cemburu nih.
Papa mau bersiap.
Papaku yang cemburu.
Bocah tua cemburu ternyata.
Jadi seneng.
Nih Abah, Neng udah siapin minum sama telur setengah matang.
Taruh aja di meja, Neng.
Abah habis jogging dari mana?
Sekitar sini, Neng.
Jakarta meni enakeun ya kalau hari Minggu.
Ini kurang polusinya.
Yang sekolah pasti libur.
Yang kerja juga pasti libur, Bah.
Katanya enak kalau jalan-jalan.
Yaudah kalau gitu, Neng mandi dulu ya, Abah ya.
Abah lanjutin lari.
Nog setengah matang euy.
Alah, lumayan euy buat sarapan.
Dog meri juga nama euy.
Kuat ieu mah euy.
Loh, yuk minum. Kenapa ada yang minum?
Aduh, telur setengah matang saya.
Ieu mah setengah ieu beak.
Neng, ka dieu, Neng, ka dieu.
Neng mau masuk kamar mandi gak jadi keluar lagi.
Neng, dia Neng. Tadi Neng bikinin minuman buat Abah mana? Di situ. Mana, Neng? Nggak.
Ada, coba liatin. Wah, ini Neng. Pasti ada pencuri nih, ada yang masuk sini nih. Hah? Ah, palingan itu udah Abah minum tapi.
Minum masukin sesuatu ke dalam mulut Abah. Ah, paling Abah lupa. Masa ada jurig jam segini.
Udah, Neng mandi dulu ah.
Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Kenapa kamu ambil minuman saya? Mau makanan saya?
Makanan minuman apaan, Bah? Ini yang sudah dia siapkan sama si Neng.
Lah ini saya aja baru datang kenapa lihat?
Di sini aja. Kapan nyampe dong? Begini, Bah. Tadi teh ya saya datang ke sini kosong, euy. Tidak ada siapa-siapa.
Lihat nog saya euy. Saya minum jadi mules beuteung euy, nog perih juga.
Jadi kamu yang ambil makanan saya? Iya. Kualat ya. Coba, coba.
Kirain jurig, Neng. Tahu-taunya gajah beledug.
Gajah, gajah naon, Bah? Enggak, ada yang lewat tadi. Oh.
Abah, makanya jangan suuzon. Kan Mondi baru datang.
Iya, ampun, ampun, Neng, Neng, Neng, Neng, Neng. Ampura, ampura. Ini mah suudzon, maaf nih, kemod.
Ah, Bah, motor teh di depan euy.
Mogok, kehabisan bensin saya teh.
Biasa, oh duit euy.
Ya udahlah tuh.
Punten ya, Dung. Ya. Abah agak bosan euy naik motor Abah.
Abah boleh tuh tukeran motor Dudung nanti di bensinan kurang.
Mau saja, tenang saja.
Dan yang ngambil si Kemot.
Kok Mondi sih, Bah?
Atuh karunya.
Mamang.
Baru nyampe dari Bandung. Oh. Iya.
Abah, nggak usah, biar saya saja.
Tenang aja. Eh udah.
Udah gak apa-apa, Om. Ntar saya ambil di rumah.
Lu gak
Pakai kunci mah bisa jalan ya.
Kunci stang euy, awas tah, kade.
Yaudah, saya ambil dulu deh, Bah. Ya. Bagus budak teh euy.
Kunaon sih Neng?
Biasa, trik saya untuk memisahkan dua sejoli.
Eh, kumaha Bandung teh?
Tiris, Bah, dingin.
Seblak pakai coklat.
Wah, sebelah itu.